Kita ke informasi lainnya, pilot dan kopilot helikopter BO105 MPKEAH yang jatuh di kawasan Situ Hiang, Sirna Putra, Cigalontang, Tasikmalaya, Jawa Barat masih menjalani perawatan medis.
Kopilot mengaku cuaca baik saat mengudara serta mesin helikopter dalam keadaan hidup hingga terjatuh.
Pasca jatuhnya helikopter BO105M PKEAH di kawasan Situhiang, Sirna Putra, Cigalontang, Tasikmalaya, Jawa Barat Sabtu lalu.
Korban masih menjalani perawatan medis.
Pilot dan kopilot Fuad Humran dan Agung Raharja menjalani perawatan di ruang pavilion Mina Rumah Sakit Umum Daerah SMC Tasikmalaya hingga Minggu pagi.
Meski kondisinya stabil, Fuad Humran masih alami pergeseran di bagian tulang ekor.
Hingga disarankan dirujuk ke rumah sakit lain.
Sementara kondisi kopilot Agung Raharja alami luka sayatan di pelipis depan, nyeri di bagian kaki serta pusing.
Kalau yang kamar satu ya yang Pak Agung, alhamdulillah keadaan kondisinya agak membaik.
Mungkin itu rasa sakit di pinggang masih ada.
Kemarin pasien tersebut bilangnya nggak terasa, mungkin itu masih ada baal-baalnya.
Kalau yang Pak Fuad itu kan kena ada pergeseran ini ya, yang di tulang belakang itu direncanakan mau ada dirujuk. Dirujuk ya? Dirujuk.
Tapi nunggu konfirmasi dulu dari keluarga.
Sesaat setelah kejadian, pilot masih bisa berjalan dan keluar dari helikopter yang tersangkut di tebing.
Bahkan pilot sempat
Membantu mengevakuasi penumpang lain yang masih terjebak di dalam kokpit helikopter.
Sementara itu, kopilot mengaku kondisi helikopter saat terbang dalam keadaan baik.
Heli sempat mendarat di Uruk Kawalu untuk mengisi bahan bakar.
Di tengah perjalanan menuju Wanaraja Garut, heli mengalami kendala hingga jatuh.
Investigasi, kita nggak bisa memutuskan sekarang, oh ini enggak, karena kita dalam penerbangan.
Tapi sampai ada trouble mesin mungkin gitu, Pak, sampai Enggak. Enggak. Itu.
Normal mesin, bahkan sampai itu pun masih hidup.
Masih hidup. Iya. Cuaca bagus ya, Pak, waktu itu?
Sementara itu, setelah menjalani
Perawatan satu hari, dua penumpang helikopter yang jatuh di Tasikmalaya, Jawa Barat dirujuk untuk dirawat di RSCM Jakarta.
Salah satunya adalah pengusaha asal Garut, Tuti Widiawati.
Tuti dirujuk ke RSCM Jakarta karena mengeluh sakit di bagian leher dan tulang ekor.
Penumpang lain Direktur Perumahan Kementerian PUPR, Joni Fajar Sophia Subrata, juga dirujuk ke RSCM.
Ia mengalami luka dalam di bagian dada.
Terkait kecelakaan ini, Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
KNKT melakukan investigasi di lokasi kejadian Minggu siang.
Untuk yang diamankan pada hari ini adalah semua peralatan yang berhubungan dengan penerbangan yang bisa dimanfaatkan.
Seperti GPS, kemudian nanti kita akan membongkar engine, kita akan melihat sistem engine apa yang terpengaruh di dalamnya.
Kemudian tail section ataupun tail boom dari pesawat ini.
Biar kita melihat ada apa kelainan yang terjadi dalam kejadian kemarin.
Karena seperti kita tahu kemarin bahwasanya saat kejadian bahwa cuaca di sekitar itu sangat bagus.
Demikian. Kalau kotak hitam itu sudah.
Kotak hitam juga sudah diamankan. Nanti akan kita dibaca dari tim KNKT.
Usai identifikasi, bangkai helikopter akan dievakuasi menuju Lanud Wiryadinata.